Kepolisian daerah Polda Jawa Timur menetapkan 4 tersangka dari 10 anggota keluarga.
Yang menjemput paksa jenazah PDP COVID-19 dari Rumah Sakit Paru Surabaya.
Keempat tersangka ini dapat dijerat dengan Undang-Undang Karantina.
Dan perlawanan bersama-sama terhadap petugas dengan ancaman hukuman di atas 5 tahun penjara.
Mereka dinilai mengancam petugas rumah sakit dan membahayakan kesehatan orang lain.
Karena tindak penjemputan jenazah tidak sesuai dengan protokol pemulasaran jenazah COVID-19.
Keputusan ini ditetapkan setelah Polda Jawa Timur memeriksa 15 saksi.
Baik dari pihak keluarga PDP yang meninggal maupun pihak rumah sakit.
Saat ini keempat tersangka telah diperiksa di Markas Polres Tanjung Perak, Surabaya.
Sudah diketahui juga, MUI juga sudah memberikan himbauan.
Yang sifatnya adalah bagaimana cara pemulasaraan jenazah korban COVID-19.
Nah, saat ini kita.
Sudah melakukan periksa saksi.
Kemudian kita juga sudah menetapkan 4 tersangka yang bagian daripada keluarga.
Yang pada saat kejadiannya ada 10 orang menjemput dan di antaranya menggunakan kekerasan.
Sebelumnya, sebuah video amatir memperlihatkan aksi penjemputan paksa jenazah COVID-19.
Oleh keluarganya pada Kamis 4 Juni lalu menjadi viral di media sosial.
Pihak keluarga mengaku menjemput paksa jenazah karena yakin pria 48 tahun itu tidak terinfeksi COVID-19.
Sementara itu, pihak Rumah Sakit Paru Surabaya melalui direkturnya memastikan jenazah yang dijemput paksa adalah PDP.
Setelah melalui berbagai pemeriksaan yang menguatkan bahwa pasien tersebut adalah PDP.
Maka pasien tersebut kita rawat di ruang isolasi khusus.
Ketika terjadi pasien meninggal.
Keluarga pasien sudah diedukasi.
Tetapi tiba-tiba dari keluarga pasien itu menerobos masuk ke dalam ruang isolasi khusus kami.
Dan dengan mengancam petugas.
Adapun jenazah pasien COVID-19 tersebut telah diamankan di TPU Keputih, Surabaya, Jawa Timur.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Polri pastikan akan menindak tegas para pelaku pengambilan paksa jenazah COVID-19.
Dan diproses menggunakan Undang-Undang Kekarantinaan Kesehatan dan Pidana.
Kepala Badan Pemelihara Keamanan Mabes Polri, Komjen Pol Agus Adrianto.
Mengimbau masyarakat untuk mematuhi aturan proses pemulasaran jenazah COVID-19. Empat,
Selain itu, Polri juga mengimbau kepada para petugas medis agar lebih mengutamakan tes swab.
Kepada para PDP dan juga ODP agar status pasien jelas dan tidak menimbulkan kegaduhan di tengah masyarakat.
Terutama penyebab dari kematian.
Dua kali menurunkan telegram kepada para Kapolda dan Kapolres.
Untuk dipedomani bahwa mohon dipastikan betul bahwa korban orang yang meninggal ini adalah penderita COVID.
Ini meninggal betul-betul karena COVID berdasarkan hasil pemeriksaan.
Tidak berdasarkan dugaan-dugaan atau belum ada hasil lab sehingga menimbulkan masalah di lapangan.
Tapi kalau kepada masyarakat yang jelas-jelas COVID, kemudian dilakukan pemakaman protokol COVID mereka keberatan.
Ini juga akan dilakukan proses hukum kepada pelaku.
Sementara itu, Kepolisian Daerah Jawa Timur akan menerapkan preventif justice atau menekankan pencegahan.
Terhadap kasus jemput paksa jenazah diduga COVID-19.
Hal ini terkait adanya dua kasus jemput paksa jenazah di Rumah Sakit Paru Surabaya.
Serta jenazah driver ojek online di RSUD Dr. Sutomo, Surabaya beberapa waktu lalu.
Bertujuan juga untuk memberikan edukasi, preventif justice, ya, penegakan hukum.
Dan sekaligus bisa memberikan efek pencegahan kepada masyarakat.
Pendekatan penegakan hukum itu sebagai jalan terakhir.
Tolong bantu saya juga mensosialisasikan kepada masyarakat.
Jadi jangan sedikit-sedikit seolah-olah masyarakat ini harus digebuk baru bisa tertib, jangan.